Evakuasi pendaki di Gunung Rinjani masih berlanjut hari ini.
Pendaki sudah berhasil diketahui keberadaannya.
Saat ini pendaki dalam keadaan yang trauma dan berhasil dievakuasi.
Jurnalis foto CNN Indonesia Urip Handoyo ikut beserta tim untuk mengetahui kondisi rinci.
Jalur pendakian dan 3 orang yang akan dievakuasi.
Lainnya akan berjalan menuju titik penjemputan di Pos Sembalun.
Tim evakuasi melewati jalur pendakian dari Segara Anak menuju Batu Ceper.
Jalur relatif aman, tidak tertutup longsoran.
Tanah yang dipijak pun masih bisa dilalui sebelum gempa bumi terjadi.
Ini merupakan kondisi terakhir evakuasi 3 orang yang akhirnya dibawa helikopter menuju posko medis.
Ketiganya masih dalam keadaan trauma dan sedang dalam perawatan medis.
Adapun identitas mereka seperti yang terdata di Basarnas.
Antara lain adalah Suharti.
Ketua Pusdiklat LKPP.
Erlin Halimatu Sadiah.
Dengan keberhasilan evakuasi ini, seluruh pendaki yang sudah terdata telah dievakuasi.
Proses evakuasi hari ini berlangsung selama 30 menit dan cuaca pun juga relatif baik.
Tenda-tenda yang masih tersisa di sekitar lokasi pendakian adalah tempat tim evakuasi untuk berteduh.
Helikopter juga bertugas untuk mengantarkan logistik bagi tim evakuasi yang masih berada di jalur pendakian.
Area perkemahan di Segara Anak saat ini sudah kosong dari pendaki.
Saat mendarat, tim bergegas menuju Batu Ceper lalu menjemput tiga pendaki.
Dan selama perjalanan menuju posko medis hanya doa dan rasa syukur yang dapat berulang kali mereka panjatkan. 6 orang yang ada di danau, 3 orang dari LKPP, Ibu Suharti dan 2 stafnya, dan 1 orang penunjuk arah dan 2 orang sebagai porter. Saat ini kondisinya, posisinya, anggota relawan kami, Basarnas dan potensi itu sudah menuju di pos Pelawangan. Dari pos Pelawangan turun sebelum ke danau itu ketemu dengan korban yang meninggal. Korban ini sedang ditarik menuju ke pos Pelawangan di atas. Dari pos Pelawangan nanti diperkirakan akan dibawa turun sampai di lokasi yang ya di bukan helipad, itu sudah di mana? Nau itu di pos masuknya puncak gunung itu. Jadi Dan informasi terkini terkait upaya evakuasi, kita akan ke Lombok untuk laporan.
Dari rekan kami Inyoman Wiryadinata di sana. Selamat pagi, Nyoman. Bisa Anda jelaskan, Anda gambarkan bagaimana kronologis evakuasi 6 orang pendaki yang terjebak dan akhirnya bisa ditemukan?
Iya, Ade dan Hanum, memang tadi pagi sekitar pukul 9.
Tiga orang yang dievakuasi melalui helikopter atau jalur udara telah sampai di lapangan di Kecamatan Sembalun.
Tepatnya di rumah sakit lapangan yang dibangun oleh anggota Kostrad di sini.
Dan kini ketiga orang tersebut, yakni Suharti, Erlin, kemudian Bagus,
Diperiksa kesehatannya karena diperkirakan masih trauma.
Kemudian kronologisnya sekitar pukul 9 tadi pagi.
Pesawat yang diambil oleh Basarnas kemudian menuju ke Gunung Rinjani.
Yang berjarak sekitar 30 menit, sekitar 30 menit dari atau 15 sampai 30 menit dari yang ada di lapangan ini.
Mencari tiga orang yang memang meminta untuk dievakuasi melalui jalur udara, yakni Suharti, dan Bagus.
Ketiganya ditemukan di atas Segara Anak, Danau Segara Anak.
Tepatnya di Goa Susu, di bawah Batu Ceper.
Yang memang merupakan pos pendakian.
Sebelumnya mereka sempat ataupun di tanggal 2 mereka berada di Danau Segara Anak ini.
Proses evakuasi kemudian ketiganya diambil melalui helikopter.
Kemudian segera dibawa ke pos yang ada di Kecamatan Sembalun ini.
Sementara tiga orang lagi yang merupakan porter, kemudian guide.
Kini tengah dievakuasi melalui termasuk juga satu jenazah yakni Ainul Muksin.
Mahasiswa yang mendaki asal Makassar juga tengah ditandu menuju ke jalur darat.
Tapi baru saja helikopter yang disewa oleh Basarnas.
Terbang kembali menuju ke Kawah Gunung Rinjani.
Rencananya untuk mengambil jenazah yang akan dievakuasi melalui jalur udara.
Dan memang seluruh pendaki yang ada di Gunung Rinjani.
Termasuk juga yang mereka yang sudah berada di Danau Segara Anakan.
Sudah seluruhnya dievakuasi kecuali 3 porter yang tengah melakukan perjalanan.
Termasuk juga satu jenazah yang hingga kini masih dijemput oleh.
Jadi total hingga dari kemarin hingga hari ini sedikitnya sudah ada 456 pendaki.
Yang sudah berhasil dievakuasi dan menuju ke kecamatan yang ada di Sembalun ini.
Ade dan Hanum.
Nyoman, boleh didetailkan bagaimana dengan proses sterilisasi jalur setelah evakuasi para pendaki?
Apakah memang nanti jalur pendakian ke Rinjani
Ini akan ditutup sampai waktu yang belum ditentukan.
Iya, Hanum, memang hingga saat ini jalur pendakian ataupun Taman Nasional Gunung Rinjani masih ditutup.
Batas waktunya belum bisa ditentukan.
Dari hari Minggu kemarin sejak terjadinya gempa yang menyebabkan bebatuan longsor di puncak Gunung Rinjani.
Yang menyebabkan sekitar 1.090 orang pendaki yang terjebak.
Termasuk juga para porter dan guide yang mengikuti para pendaki ini ke Gunung Rinjani.
Sejak tanggal 27 sampai 29 Juli kemarin.
Artinya hingga saat ini memang belum dibuka jalur untuk pendakian bagi para pendaki yang akan ataupun yang hendak.
Tadi pagi saya lihat beberapa pendaki memang datang ke tempat ini.
Namun karena masih tutup, mereka juga belum bisa melakukan pendakian.
Memang secara resmi ada dua jalur pendakian di Taman Nasional Gunung Rinjani ini.
Yang pertama adalah di jalur pendakian Senaru yang berada di Lombok Utara.
Kemudian di jalur Sembalun yang ada di Lombok Timur ini.
Dari kedua jalur inilah secara resmi pendaki bisa melakukan pendakian.
Termasuk juga menikmati segara anakan.
Misalnya wisatawan asing dikenakan retribusi sekitar 150 ribu rupiah per wisatawan.
Termasuk juga.
artinya ketika mereka menikmati mereka bisa menikmati
Mereka menginap akan bertambah retribusi yang disumbangkan ke Taman Nasional Gunung Rinjani ini.
Namun banyak juga jalur-jalur yang tidak resmi yang ada yang kemudian menjadi jalur alternatif para pendaki.
Namun hanya dua saja yang resmi.
Memang kedua jalur ini hingga saat ini masih ditutup untuk pendakian, Hanum dan Ade.
Jadi pasca evakuasi dan karena akibat dari gempa ini.
Dua jalur resmi pendakian ke Gunung Rinjani masih ditutup.
Terima kasih Nyoman Wiryadinata yang melaporkan langsung dari NTB.